Pada latihan Persebaya Surabaya Selasa pagi di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Nampak hadir striker baru mereka, Amido Balde.
Striker asal Portugal itu sudah resmi dikontrak manajemen Green Force untuk mengarungi Liga 1 musim 2019.
Pada latihan perdananya ini, Amido Balde nampak belum maksimal dalam mengikuti latihan.
Pasalnya, pemain 27 tahun itu baru saja tiba di Surabaya dan langsung menjalani tes medis dan fisik.
Sudah beredar beritanya, untuk pertama kalinya Balde, Amido Balde datang di latihan.
Namun kondisinya namanya juga berada di perjalanan jauh, dia belum siap untuk gabung secara penuh dengan pemain yang lain.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.